Dari Bandung, Jawa Barat, lebih dari 3.000 santri Pondok Pesantren Darut Tauhid berangkat mengikuti aksi 2 Desember di Jakarta.
Sedikitnya ada 54 bus yang membawa rombongan menuju Jakarta.
Dan para peserta juga mengatakan akan bersih-bersih Masjid Istiqlal dan Monumen Nasional.
Pondok Pesantren Daarut Tauhid menurunkan sekitar 10.000 santri yang merupakan gabungan dari Daarut Tauhid Jakarta.
Mereka membawa pesan yang sama, yakni penegakan hukum tanpa pandang bulu.